Disebut lontong balap karena makanan yang ada sejak zaman pra kemerdekaan ini.
Dijual dengan cara dipikul lalu berlomba untuk sampai ke beberapa lokasi strategis untuk mendapatkan pembeli. Nah, ini dia pikulannya yang dulu dibuat.
Satu porsi lontong balap adalah kombinasi potongan lontong, tahu, lento atau perkedel kacang merah.
Yang diguyur rebusan toge.
Setelah itu diberi bumbu.
Kecap, dan petis.
Jangan sepelekan, jangan remehkan lontong yang ini karena benar plain berpadu sama rasa protein.
Dari pasta saripati udang ini ya, atau petis ini, kemudian dapat gurihnya juga dari lento.
Ditambah rasa protein juga dari kerang.
Mantap, surga dunia.
Di sini pembeli bebas menambah bumbu petis.
Penjual lontong balap biasanya penerus orang tua.
Berbagai komponennya dimasak bersama-sama oleh keluarga besar.
Satu porsi lontong balap dibanderol belasan ribu rupiah.
dari surabaya kita bergeser ke sidoarjo
Dari Surabaya kita bergeser ke Sidoarjo.
Akan menikmati lontong yang dipadupadankan dengan kerang.
Konon untuk mendapatkan kerang kupang, nelayan harus menangkapnya hingga ke tengah laut.
Seperti apa sih penampakan dari kerang kupang?
Ini ya Bu, kupangnya ya Bu ya.
Bu, kupang itu coba Bu, mana itunya Bu? Serok.
Nah, iya, Bu. Nah, kupang itu aslinya kayak gimana sih, Bu, sebenarnya, Bu? Ya, ini Kecil.
Sajian lontong kupang dimulai dari mengolah bumbunya.
Ada bawang putih mentah, gula, dan cabai.
Uniknya, bumbunya langsung dihaluskan di piring penyajian.
Nah, kalau sudah halus ditambahkan kucuran jeruk.
Nah, berikutnya diguyur sama kupang rebusnya ini, Bu ya.
Nah, ini pasti ada bumbunya ya, Bu ya.
Bumbunya apa sih, Bu, ini, Bu?
Rahasia keluarga, Mbak.
Jadi sumpah sama kakek.
Jadi ini lebih dari rasa ya.
Ada kekuatan tekstur ketika kita menikmati protein kupang.
Ini termasuk kategori protein yang tidak ada tulangnya sama sekali.
Sama dengan lontong balap, lontong kupang juga bisa dinikmati dengan sate kerang.
Ya, olahan lontong yang berbahan baku beras.
Dikombinasikan dengan sayur dan protein kerang-kerangan.
Dianggap memenuhi unsur gizi berupa vitamin dan
Melengkapi dengan degan ya.
Yang itu bisa mensinyalir atau menetralisir timbal yang ada di dalam kupang tersebut.
Lontong balap dan kupang hingga kini masih identik sebagai street food atau disajikan oleh pedagang kaki lima.
Keduanya populer dan mudah ditemukan di daerah Surabaya dan Sidoarjo.
Wida Subianto, Aga Dipa, Jawa Timur.